Kita kali ini dengan perkembangan kasus hukum dan kriminal.
Polrestabes Makassar menggelar rekonstruksi kasus pembunuhan seorang istri.
Oleh suami yang jasadnya dikubur di dalam rumah selama 7 tahun.
Sebanyak 51 adegan diperagakan pelaku.
Tim Forensik Inafis Bhayangkara dan Reskrim Polrestabes Makassar.
Bersama pelaku utama pembunuhan perempuan sekaligus suami korban, Hengki.
Melakukan 51 reka adegan ulang.
Rekonstruksi dilakukan di rumah pelaku untuk mengetahui dan mengungkap fakta baru.
Bagaimana tersangka membunuh korban hingga menguburnya di dalam rumah.
Korban dengan pelaku, kemudian sampai terjadinya penganiayaan yang dilakukan selama 3 kali, 3 hari. Kemudian.
Warga yang hadir di lokasi di Jalan Kadia, Kecamatan Bontoala, Makassar,
Sempat emosi terhadap tindakan pelaku.
Mereka juga menilai pelaku harus dihukum setimpal.
Korban dianiaya hingga tewas.
Dan jenazah dikubur di dalam rumah oleh suaminya sendiri.
Tersangka Hengki mengaku menganiaya istrinya selama 3 hari berturut-turut.
Hingga akhirnya meninggal dunia dan mengubur jenazah istrinya sendiri.
Di dalam rumah sejak 7 tahun lalu.
Sebelumnya pada minggu kemarin, warga Kota Makassar
Digegerkan dengan penemuan jasad perempuan yang dikubur di rumahnya sendiri.
Jalan Kadia 2, Kecamatan Bontoala.
Terungkapnya kasus temuan jasad yang dikubur di dalam rumah ini.
Saat anak korban melaporkan penganiayaan yang
Ia juga menyebut ibunya juga dianiaya bahkan hingga tewas.
Lalu dikubur di dalam rumah sejak 7 tahun lalu.